Itu dari penggemar katanya orang pariwisata sih.
Namun, Dr. Caitlin Baugh, kepala eksekutif Badan Amal Sound Fair, mengatakan.
Lah, ada masalah sama dia kan.